Untung aja kita tepat waktu ya, botol kecap.
Karena dari awal kita sampai ke sini aja butuh perjuangan, tau gak?
Itu artinya apa?
Semesta telah mendukung sepasang manusia yang ditakdirkan untuk saling mencintai dan melengkapi seperti kita berdua.
Ngecapnya udah belum?
Mendingan sekarang ganti baju.
Dan kalau udah selesai kita ketemu di depan toilet, oke?
Tuh kan ketemu lagi.
Sini aja lah.
Apa sih lewat sini?
Lewat sini lah.
Biasanya itu kan di mana-mana kan.
Ngaco lewat sini.
Udah.
Nurut sama gue lewat sini.
gue gak mau nurut sama lo
Karena siap nurut sama lo.
Salah tau gak? Sini. Wah.
Kan gue bilang juga apa kan?
Lu gak mau nurut sih sama gue.
Bentar lagi kan sampai.
enggak enggak gue lewat sini aja
Males banget jadi orang.
Tuh kan mati.
Udah lewat sini aja.
Mau kompetisi kan?
Percaya.
malah jadi makin lama

Dari semua sekolahan yang ada di Jakarta Selatan.
Enam yang mengikuti kompetisi dance.
Enam sekolah tersebut.
Yang telah mendaftarkan diri.
Sisanya mendadak mengundurkan diri.
Kita tunggu dua peserta sekolah lain.
Supaya kita bisa memulai kompetisi ini.
Kita batasi aja waktunya 15 menit lagi.
Sesuai dengan aturan yang telah kita sepakati.
Jika mereka tidak datang.
Berarti mereka tidak bisa mengikuti kompetisi ini.
Dari mana saja?
Kalian berdua ini toh.
Memang pasangan paling serasi sudah.
Beta akan kawal kalian berdua punya hubungan ini sampai lolos.
Kalian ini memang setuju-setuju saja.
Sama ini satu lagi.
Ale deng Nona Dewi ini harus bayar pajak jadian.
Buat seluruh anak-anak IPS.
Pajak jadian apa lagi, Div?
Sepenting itu kah?
Justru ini paling penting, kawan.
Karena Ale dan Nona Dewi ini adalah pasangan paling serasi.
Jadi katong di sini pasti setuju.
Yaudah, yaudah, semuanya boleh makan apa aja, gue traktir.
Dia mau juga.
Rara pasti sedih lagi nih.
Gue jadi kesel sama diri gue sendiri.
Karena serba salah dan gak bisa nolak Dewi.
Tapi mau marah sama Pak Davin juga gak mungkin.
Karena Opa Davin udah jujur semuanya ke gue soal Dewi.
Dan Opa Davin udah janji akan selesain urusannya sama Dewi.
Jadi gue harus bisa lebih sabar.
Itu anak IPS heboh banget ya.
Tapi kalau dilihat-lihat nih ya, mereka cocok juga.
Kalau bokapnya Dewi itu ternyata salah satu businessman yang sukses.
Dan dia tuh punya beberapa perusahaan yang sukses banget loh.
Ya, walaupun masih di bawah daddy gue sih.
Cuman gue yakin banget Davin nih kalau punya pacar kayak Dewi.
Beruntung banget.
Ya, beruntung lah.
Secara nih ya, Dewi itu udah cantik, baik, tajir lagi.
Bel, semua orang tuh bisa cantik asal ada.
Ya makanya nih kalian-kalian itu kalau mau main tuh sama gue.
Termasuk Flora.
Kalau gue sih lebih milih orang untuk jadi teman tuh.
Dan orang itu adalah Michelle.
Walaupun Michelle cuma jadi pegawai part time di cafe.
Tapi yang paling penting banget adalah.
Michelle itu punya hati yang tulus.
Dan gak pernah munafik.
Ngeselin banget sih tuh Rara.
Ah.
Bagaimana pendaftaran ulangnya kita tutup?
Dan kita mulai kompetisinya.
Kami perwakilan dari SMU Garuda.
Kalian bawa surat pengantarnya?
Di situ juga menyertakan surat dari guru pendamping kami yang belum bisa hadir.
Tapi beliau bilang kalau sudah selesai acaranya di sekolah bakal datang.
Guru pendamping kalian Pak Togar ya dari SMU Garuda.
Baiklah, saya akan konfirmasi ke beliau.
Saya sudah konfirmasi ke beliau dan semua tidak ada masalah.
Oke, siap.
Dan kalian boleh langsung masuk ke ruang kompetisi.
Kalau kayak gitu sebelum kita masuk kita boleh ganti baju dulu kan, Pak?
Ya udah kalau gitu kita permisi dulu ya, Pak. Iya. Silakan.
Aja kita tepat waktu ya, botol kecap.
Karena dari awal kita sampai ke sini aja butuh perjuangan, tau gak?
Itu artinya apa?
Semesta telah mendukung sepasang manusia yang ditakdirkan untuk saling mencintai dan melengkapi seperti kita berdua.
Ngecapnya udah belum?
Mendingan sekarang ganti baju.
Karena gue juga ganti baju.
Dan kalau udah selesai kita ketemu di depan toilet, oke?
Tuh kan ketemu lagi.
Gue bisa sendiri, Dewi.
Ya udah sih, lagian kan kita lagi berdua.
Kalian berdua ini toh.
Sudah, tarik suara kawan-kawan.
Gue beneran gak bisa berkutik di depan Dewi.
Kalau gue nolak dan jauhin Dewi.
Di sekolah pasti.
Semua anak-anak bakal curiga.
Kalau gue sama Dewi cuma pura-pura pacaran.
Rara pengen ketemuan di halaman belakang sekolah.
Semoga aja Rara gak marah.
Tapi ale jang talalu lama-lama.
Kasian ini nanti ale punya pacar ini menanti lama.
Gue kepo banget.
Pengen tahu Davin mau ke mana.
Kalian lanjut aja ya.
Ya, gue pengen ke sana dulu.
Pokoknya semua gue traktir.